Inilah Ikal, salah satu tokoh dalam film Laskar Pelangi yang pernah merajai bioskop tanah air pada 2008.
Tahun berselang, pemeran Ikal berinisial ZP dan istrinya PA terjerat kasus kriminal.
Saat digiring petugas kepolisian Resort Belitung Timur Selasa siang, ZP terlihat menundukkan kepala.
ZP bersama istri diduga terjerat kasus prostitusi MiChat bodong dan menggunakan senjata tajam tanpa izin.
Aksi ini dilakukan karena ZP tak memiliki pekerjaan sejak awal 2023 dan baru pertama kali melakukan tindakan tersebut.
Karena lagi sedang tidak ada pekerjaan dan sedang ingin ke rumah mertua, tidak bawa apa-apa, jadi berinisiatif melakukan tindakan penipuan tersebut.
Di sisi lain, ZP membantah tudingan melakukan pembegalan di jalan.
Ia mengacungkan pedang hanya untuk menakut-nakuti korban yang telah ditipu olehnya dan istri.
Ia pun membantah tuduhan telah menjual istrinya.
Kalau untuk menjual istri, saya tegaskan untuk tidak.
Tidak ada niatan untuk melakukan tindakan kejahatan karena memang dipicu oleh faktor ekonomi.
Atas perbuatan yang dilakukan, pasangan suami istri itu dan sopir harus mendekam di jeruji besi Markas Polres Belitung Timur, Bangka Belitung.
Dari tangan tersangka, polisi menyita pedang, ponsel, dan uang Rp480.000.
Inilah video viral yang membuat TikToker Lina Lutfiawati atau yang dikenal dengan nama Lina Mukherjee menjadi terbelit kasus dugaan penistaan agama.
Ia ditetapkan sebagai tersangka terkait dengan konten makan kulit babi sambil mengucapkan bismillah.
Pada Rabu pagi, Polda Sumatera Selatan kembali memeriksa Lina Mukherjee setelah pada awal April lalu tidak memenuhi panggilan polisi.
Wakil Direktur Ditreskrimsus Polda Sumatera Selatan.
AKBP Putu Yuda Prawira mengatakan hasil pemeriksaan kasus Lina akan diumumkan secara resmi pada Kamis siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.